Gak lama kok. Aku cuma nganterin paket.
Kita kira bapak bawa ojek.
Iya, ini kontrakannya kosong.
Punyanya Babe, juragan kontrakan Rawa Bebek.
Kok ada jemurannya, Mas?
Jangan-jangan ada yang numpang jemur di sini.
Berarti udah diisi.
kemana nih bocah
Din! Udin!
Gua belum apa-apa.
Kenapa lo udah minta maaf?
Saya takut Bang Udin marah.
Saya belum tahu informasi soal Teh Ani.
Berarti lu nggak mau bantu gua.
Mau, Kang, tapi belum sempat.
Lo harus sempet.
Gua nggak mau tahu.
Lo cari tahu sekarang.
Saya mau nyari kontrakan.
Bukan mau bubur.
Ini bukan tukang bubur biasa, Mas.
Ini babe yang juragan kontrakan tadi.
Babe bapak gua.
Dia mau nyari kontrakan.
Di depan rumah Pak Sopian.
Bang Ojak, nanti tungguin aja ya.
Aku gak lama kok.
Aku cuma nganterin paket.
Ini Kang Tisna atau bukan?
Kok suaranya beda?
Tadinya mah mau minta tolong.
Minta diantarin ke tempat kerja.
kau mau aja proh
Boleh juga. Kosong.
Kosong lah, tadi kan udah dibilangin sama anaknya Babe.
Kalau gitu masnya tunggu sini aja dulu.
Saya mau jemput Babe.
Oke Mas, makasih ya.
Aduh, pelan-pelan ngapa, Pur? Ah.
Orangnya baru pulang, Be.
Biarin aja dia pulang, berarti belum rezeki gua.
Gak bisa gitu, Be.
Lah kagak bisa gimana kontrakan-kontrakan gua.
Kenapa lu sewot?
Dia kan belum bayar ojek saya.
Ani janjian sama Amin.
Nelfon Bang Ojak.
Gak apa-apa, cuma minta jemput.
Tis, tadi teh bapak lagi naik motor.
Disangka bapak tukang ojek.
Dia minta diantar ke pangkalan.
Memang bapak teh ada tampang tukang ojek gitu.
Emangnya tampang tukang ojek teh yang kayak gimana, Pak?
Berarti bapak ada tampang tukang ojek.
Kan muka Entis sama kayak bapak.
Yuk makan dulu.
Nah, ini Be.
Namanya Harun, Be.
Lu belum kenal, Pur?
Gua Babe Naim yang punya kontrakan ini.
Tadi udah dibilang Mas.
Lu mau lihat ke dalam?
Dulu dah kuncinya nih. Ah.
Nah, begini dah jeroannya.
Air jangan khawatir.
Kontrakan gua kagak ada yang bocor.
Top dah semua.
Kemarin-kemarin keran di rumah Ineke.
Dia mah orangnya begitu biasa.